Trotoar kawasan Tanah Abang kembali dipadati pedagang kaki lima.
Ya, Gubernur DKI Jakarta akan melakukan penataan dengan membuka dialog dengan seluruh pihak di Tanah Abang.
Tak terkecuali dengan pedagang dan juga warga setempat.
Untuk membahas penataan kawasan niaga di pusat Jakarta tersebut.
Sebagai pusat niaga di Indonesia, Tanah Abang selalu dipenuhi aktivitas jual beli.
Dan ini adalah suasana Tanah Abang pada Minggu pagi hari.
Di mana banyak sekali PKL yang berjualan di atas trotoar.
Sebenarnya penataan dan penertiban sering kali dilakukan oleh gubernur dari masa ke masa.
Pada tahun 2013 lalu ketika Joko Widodo dan Ahok menjabat sebagai gubernur.
Sempat melakukan relokasi PKL menuju ke Blok G.
Setelah itu masa Ahok dan Djarot juga tetap melakukan penataan dan penertiban yang cukup masif.
Namun sayang, nampaknya usaha tersebut belum cukup maksimal.
Puncaknya pada masa transisi kepemimpinan.
Djarot Saiful Hidayat menuju ke
Anies Baswedan. Pedagang kaki lima semakin berani untuk berjualan di atas trotoar.
Di kawasan depan stasiun Tanah Abang ini.
Dan membuat kawasan ini semakin semrawut.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta hingga saat ini masih melakukan kajian untuk menata ulang kawasan Tanah Abang.
Belum adanya kebijakan spesifik terkait penataan Tanah Abang.
Membuat petugas Satpol PP di kawasan ini hanya menegur para pedagang kaki lima.
Agar tidak menggunakan seluruh badan trotoar.
Bukan hanya pendekatan kami sebagai provinsi.
Tapi juga kami harus membawa para praktisi yang ada.
Juga dari perwakilan daripada PKL-nya juga harus hadir.
Kita juga harus bawa Jakarta Smart City.
Sandi bermaksud turut serta mengajak pedagang kaki lima hingga warga asli Tanah Abang untuk berdialog.
Saya menemui Wahyu.
Warga asli Tanah Abang yang menjadi salah satu koordinator PKL di kawasan Tanah Abang.
Saya setuju dengan pendapat Wagub untuk mengajak diskusi para pedagang maupun ya kan, warga.
Khususnya warga Tanah Abang yang turut berkecimpungan di lapangan.
Sebenarnya gimana ya?
Kita tuh warga Tanah Abang maupun pedagang.
Pengen ke depannya tuh semua baik-baik aja udah.
Yang dilakukan oleh warga pribumi, terutama dari segi keamanan, kebersihan.
Maupun mencegah kejahatan yang ada di wilayah Tanah Abang.
Kalau bukan warga pribumi, siapa lagi gitu.
Sementara para pedagang tetap berharap bisa berjualan di trotoar Tanah Abang meskipun melawan undang-undang.
Pada zaman Pak Ahok juga.
Ya, pada waktu kami lagi dagang.
Ada Satpol PP kami mundur gitu.
Terus ya kalau namanya cari duit kan.
Kalau udah nggak ada Satpol PP, kami maju lagi.
Jakarta Smart City mencatat ada lebih dari 300 ribu orang berlalu lalang di kawasan sibuk ini.
Menarik untuk ditelisik kemudian seperti apa langkah Anies Sandi merapikan kesemrautan Tanah Abang.
Vina Nabilah, Jakarta.